Tentang banjir bandang, kita akan bertanya kepada produser lapangan CNN Indonesia, William Nasution di Subang, Jawa Barat.
William, hingga siang ini sudah ada berapa korban tewas akibat banjir bandang tersebut?
Ya, Prabu, pagi ini Komandan Kodim 0605 Subang menginformasikan bahwa ada 5 warga desa Sukakerti yang tewas.
Sementara sebelumnya tersebar informasi bahwa ada 6 korban tewas akibat banjir bandang yang terjadi pada Minggu malam 22 Mei 2016 lalu.
Tapi setelah dikonfirmasi tadi pagi, hingga saat ini maksud saya hanya ada 5 korban tewas saja dan 8 luka-luka.
Di mana pengungsi pun hingga saat ini tercatat ada 388 jumlahnya. Begitu, Prabu.
Ya, Wilam, apa penyebab
Banjir bandang ini?
Ya, penyebab banjir bandang ini diketahui terjadi longsoran sebanyak 3 kali longsoran yang terjadi pada sekitar pukul 6 sore.
Dan pada 9 malamnya terjadi banjir bandang yang melanda.
Sehingga longsoran tersebut diduga mengakibatkan tertahannya aliran sungai yang ada di Desa Sukakerti ini.
Sehingga menyebabkan banjir bandang.
Yang melanda warga.
Diduga juga ada eksploitasi hutan yang terjadi di Bukit Desa Sukakerti ini.
Namun hal itu masih diselidiki lebih lanjut oleh Polres Subang.
Baik, terima kasih.